Besok pagi, kalian akan kami bawa ke sebuah tempat yang jauh dari sekolah.
Semua akan berkumpul menjadi satu dalam Ikatan Persaudaraan SMA 2 Garuda.
Besok kalian datang ke sekolah tanpa pakai seragam, melainkan pakaian bebas.
Dan siapkan pakaian untuk menginap.
Jangan lupa minta izin sama orang tua kalian.
Yaudah, gue obatin lagi ya.
Kayaknya udah cukup deh.
Gue pikir Davin beneran romantis sama gue.
Ternyata dia cuma mau manas-manasin Rara kayaknya.
Apa Davin belum benar-benar move on ya dari Rara?
Aja. Beta mau tahu sebetulnya apa yang.
Sampe warga negara IPA itu serang ale, Mike.
Apa ini benar ada hubungannya sama Michelle?
Sebenarnya ini gak ada urusannya sama kalian ya.
Tapi karena kalian udah ikut berantem.
Yaudah gue jelasin.
Jadi Aldino itu salah paham sama gue.
Dia ngira gue udah nyebarin rahasia besar dia ke Michelle.
Rahasia besar apa?
Bilang aja lo juga mau tahu kan kembar.
Eh, lo bertiga bisa diem nggak?
Biar Mike aja yang ngejelasin.
Bos di cafe tempat Michelle kerja sekarang.
Itu tantenya Aldino.
kacau sekali aldino ini
Berarti selama ini.
Aldino manfaatin tantenya buat ngedeketin Michelle.
Curang lagi tuh anak.
Katorang punya kawan Rifki itu.
Pernah diusir dari madam kebakaran dari kafe.
Oh.
Jadi begitu ceritanya, kak.
Siapa lagi yang udah ngasih tahu kamu?
Kalau itu bukan Mike.
Kamu kasih tau aku, Sel.
Apa Arin yang udah ngasih tahu kamu semuanya?
Kalau emang gue yang ngasih tau Michelle, emang kenapa?
Aku tuh gak akan main-main ya.
Lo tuh bener-bener cewek yang licik ya.
Bisa lepasin gak?
Jangan kasar sama cewek.
Ini bukan urusan lo.
Diem aja sih, lepasin dong.
Gue tuh udah ngasih informasi penting ya.
Harusnya lo berterima kasih sama gue.
eh lo denger ya
Denger ya.
Gue gak akan tinggal diam.
Karena lo udah bocorin semua rahasia gue ke Michelle.
Gue gak peduli.
Pak Jaya datang.
Gue gak percaya begitu aja.
Gak percaya.
Gue gak akan lepasin lo.
Merah tuh, Pak.
Ini kayak harus di
Saya cuma bercanda doang sama Arin.
Yang hari ini gue bercanda doang sama lo kan?
Kalian itu bikin pusing.
Dan Arin itu perempuan.
Kamu tidak boleh menyakiti perempuan.
sekarang kamu minta maaf
Sekarang kalian ke kelas.
Karena Bu Dia sudah menunggu kalian di kelas.
Karena ada yang ingin disampaikan.
Gue jelasin kan? Udah jelas dong.
Eh, ale kenapa duduk?
Ini masalah belum beta selesaikan toh.
Eh, kalau model begini.
Katorang itu harus kasih pelajaran sama Aldino itu.
Bicara yang jelas toh.
Kamorang samua ini lagi kena virus apa lah?
Kenapa tiba-tiba babatuk begini?
Mohon maaf, Bapak.
Siapa yang nyuruh kamu duduk di meja?
Tadi beta tidak lihat kalau Bapak sudah masuk.
Kamu nggak berhak duduk yang bukan pada tempatnya.
Beta minta maaf ya, Bapak.
Eh, sebentar, sebentar.
Berdiri kamu di sini.
Angkat kaki kamu yang satu.
Tangan kamu juga angkat.
Eh, eh, eh, diam, diam, diam.
Tahan di situ.
Sampai kapan, Bapak?
Sampai pelajaran saya selesai.
Dari toilet, Pak.
Udah, kamu duduk sana.
Kami segenap para guru-guru dan kepala sekolah.
Memutuskan untuk menghukum kalian semua.
Baik kelompok IPS maupun kelompok IPA.
Kalian akan kami bawa ke sebuah tempat yang jauh dari sekolah.
Semua akan berkumpul menjadi satu dalam ikatan persaudaraan SMA 2 Garuda.
Besok kalian datang ke sekolah tanpa pakai seragam.
Melainkan pakaian bebas.
Dan siapkan pakaian untuk menginap.
Minta izin sama orang tua kalian.